Ya, kalau kita bicara mengenai jemaah haji, selalu ada kisah lucu menjelang keberangkatan jemaah calon haji setiap tahunnya.
Di Malang, Jawa Timur misalnya, ada seorang calon haji membawa sayuran pete, jengkol, petis udang, kue sagu, dan juga madu.
Untuk diberikan sebagai oleh-oleh bagi keponakannya di Arab Saudi.
Ada-ada saja barang yang dibawa jemaah calon haji ke Tanah Suci.
Dengan alasan sebagai oleh-oleh untuk keponakan yang berada di Arab Saudi.
Calon haji kloter 38 asal Kota Malang ini membawa sayuran petai, petis udang, kue sagu, dan madu.
Hal ini diketahui petugas bea cukai setelah kopernya melintasi mesin sinar X.
Koper milik Nur Ihsan dan istrinya Jari itu pun digeledah petugas.
Koper tersebut ternyata berisi petis udang, petai, dan makanan lain serta.
sama ada madu yang telah dibungkus
Saat dibuka, petis udang tercecer mengenai barang lain yang ada di koper hingga berlepotan.
Hal ini terjadi karena petis tidak dikemas dalam tempat yang aman.
Sebagian barang jemaah calon haji ini pun disita petugas karena termasuk yang dilarang dibawa dalam penerbangan.
Sesuai dengan aturan penerbangan internasional.
Jemaah calon haji dilarang membawa barang berupa cairan yang dikemas dalam bentuk apa pun.
Jemaah calon haji diharapkan tertib dan tak mencoba membawa barang yang dilarang dibawa.
Atau benda yang tak berkaitan dengan ibadah haji agar proses berhaji berjalan lancar.